Rekaman CCTV detik-detik upaya penculikan terhadap Suci Ramadhani ini beredar luas di sosial media.
Suci sedang dalam perjalanan menuju lokasi les privat saat seorang pria tiba-tiba keluar dari dalam mobil yang berhenti di sebelahnya.
Pria itu berusaha menggendong dan memaksanya masuk mobil.
Beberapa warga yang mengetahui kejadian tersebut langsung mengejar.
Laju mobil juga terjebak karena berada di gang buntu.
Korban kemudian dilepas sementara mobil dan pelaku melarikan diri.
Kejadiannya udah rame orang, Pak. Korban dibawa ke dalam mobil, Pak? Ah, iya, korban dibawa ke mobil, kan ada videonya tuh. Dibawa ke mobil, tahunya saya di situ belok mobilnya.
Dikirain mobilnya ramenya keluarganya.
Ya. Rupanya dia kelihatan jatuh, terus saya kejar ke situ.
Dikejar juga sama warga ya.
Warga udah ngejar dari warung itu duduk.
Pelakunya sempat langsung kabur atau gimana?
Udah belok, langsung kabur, Pak.
Kasus upaya penculikan itu langsung ditangani polisi.
Dari hasil pemeriksaan dan identifikasi diduga pelaku merupakan mantan pacar korban yang tidak terima.
Kepada polisi, korban mengaku sudah dua kali mengalami percobaan penculikan.
Pada penculikan pertama, kasusnya diselesaikan secara kekeluargaan.
Kejadian ini sebenarnya sudah pernah dilakukan dua kali.
Yang pertama itu sekitar bulan Desember setengah tahun yang lalu di daerah Pariaman.
Jadi si panggilan Arif ini sebenarnya adalah mantan kekasih dari si Suci Ramadhani.
Karena tidak terima dengan diputuskan ya cintanya oleh si.
Dia melakukan percobaan penculikan.
Waktu itu sudah diselesaikan secara kekeluargaan.
Sudah selesai gitu.
Setengah tahun yang lalu.
Kemudian hari Senin kemarin jam 12, sekira jam 12 siang, dia lakukan lagi.
Polisi kini masih mengejar tersangka yang melarikan diri.
Meski sementara diduga upaya penculikan ini terkait persoalan asmara,
Namun polisi tetap melakukan pendalaman mencari motif pasti peristiwa itu.
John Nedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.